Namun untuk mencapai beragam target di tahun depan, Anda juga perlu merencanakan keuangan dengan penuh persiapan. Tahun 2020 menjadi awal baru untuk kembali beraktivitas dan mencapai target yang belum tercapai di tahun 2019. Mulai dari memenuhi kebutuhan primer hingga kebutuhan sekunder. Lantas apa saja ya resolusi di tahun 2020? Tahun 2020 saya ingin membeli emas logam mulia ya. Aku pengen banget usaha floris aku. Lebih ke tabungan sih, Pak. Kalau bisa nambah kendaraan. Saya sih pengen beli rumah. Aku pengen traveling. Nambah tabungan buat alokasi dana darurat gitu. Bisa ngajak jalan-jalan sekeluarga, dari kampung bisa diajak jalan-jalan ke kota juga. Anak sudah besar-besar, terus cucu gitu. Jadi pengen ya yang punya rumah. Terutama aku pengen naik gunung sih. Karena untuk ke depannya akan lebih banyak butuh biaya ya kalau menurut saya.
Aku pengen banget supaya bunga ini gak hanya sekadar bunga aja.
Tapi memiliki kisah yang disampaikan untuk orang-orang lagi.
Baru punya anak lagi, anak yang kedua, jadi ya fokus ke tabungan buat pendidikan anak sih.
Emang harus mengeluarkan biaya yang ekstra lebih kan.
Kalau sekolah swasta. Kabur dari kesibukan, kalau di kota kan pusing, rame.
Untuk menunjang itu semua harus melakukan investasi mulai dari sekarang.
Kalau misalnya kita mau jalan.
Jalan pun harus ada dananya, jadi bisa dialokasikan dari dana-dana tersebut.
Pendidikan yang utama, terus juga kesehatan.
Kalau bisa bisa berangkat umroh kita sekeluarga.
Kita nggak tahu rezeki orang ya di tahun 2020 mungkin bisa lebih bertambah, lebih cepat lagi gitu.
Memiliki target yang tinggi tentu harus diimbangi dengan manajemen keuangan yang ideal.
Sesuai dengan pendapatan dan kemampuan finansial masing-masing orang.
Salah satu hal yang penting adalah melakukan evaluasi keuangan selama satu tahun terakhir.
Perlu lihat lagi kekayaan bersih kita tuh gimana sih dari tahun ke tahun, artinya ada perkembangan apa gitu.
Kalau kekayaan bersih itu kan aset yang kita punya dikurangi dengan hutang yang kita punya, gitu ya.
Jadi kalau kita lihat lagi, aset kita tumbuh apa enggak artinya.
Terus aset investasinya gimana, terus kondisi tabungan dana darurat kita gimana.
Terus kita lihat lagi faktor pengurang dari kekayaan bersih itu kan si hutang.
Hutang kita nambah atau enggak gitu.
Apakah hutangnya bisa berkurang atau justru malah nambah dari tahun ke tahun.
Pertama kita susun mana yang jadi kebutuhan primer.
Kebutuhan primer kan artinya yang benar-benar kita keluarin, seperti belanja bulanan, bayar listrik, bayar air gitu.
Terus kedua, kita lihat lagi mana yang jadi kewajiban kita tiap bulan.
Kayak bayar cicilan, bayar premi asuransi, uang sekolah anak gitu.
Terus yang ketiga baru.
Porsi untuk sekunder, kebutuhan sekunder gitu.
Kebutuhan sekunder kayak entertainment, liburan, terus member fee.
Nah, juga kita alokasiin untuk tabungan investasi nih.
Banyak orang salah terima gaji, sisanya baru ditabung.
Seharusnya kita terima gaji, kita tabung dulu, baru kita pakai gitu kan.
Jadi kita tahu nih, oh yaudah saya harus nabung berapa, terima gaji, tabung dulu nih.
Sisanya ya udah terserah mau pakai.
10% gitu kan. Berarti nanti itu kan gaya hidup naik juga ya.
Harus kita tingkatin dulu investasinya.
Gaya hidup bisa pakai gaya hidup yang lama.
Kebutuhan dan keinginan itu kan beda gitu.
Jadi kalau untuk kebutuhan ya memang mau nggak
Harus kita penuhi kan. Gitu.
Tapi untuk keinginan-keinginan yang kayak tadi.
Aku bilang kayak entertainment atau misalnya kayak makan di luar atau apa.
Ya itu bisa banyak banget sih sebenarnya disiasatinya.
Kayak misalnya ada kita cari program promo lah.
Atau misalnya kupon-kupon lah atau apa.
Untuk cari potongan-potongan harga itu oke banget sih.
Perencanaan keuangan yang matang akan menghasilkan pencapaian yang sesuai dengan harapan.
Menyesuaikan gaya hidup dengan anggaran juga menjadi salah satu hal penting untuk mencapai target Anda di tahun 2020.
Vinanda Rahma, Hari Amijaya, Jakarta.